Tidak hanya Indonesia, beberapa negara juga mulai merancang kerangka untuk hidup berdampingan dengan COVID-19.
Para pemimpin negara bahkan tengah menyusun rencana hidup di era kenormalan baru dengan harapan COVID-19 akan menjadi endemik seperti penyakit influenza dan lainnya.
Dan berikut ini deretan negara yang mulai menyusun kerangka itu.
Yang pertama dari negara tetangga di Asia Tenggara, Singapura.
Sedang menyusun panduan hidup berdampingan dengan COVID-19.
Panduan yang sedang disusun gugus tugas COVID-19 Negeri Singa akan menghapus kebijakan lockdown, karantina, dan pelacakan kontak.
Dan panduan atau roadmap itu nantinya juga tidak menerapkan lagi penghitungan kasus positif corona setiap hari.
Dan otoritas kesehatan setempat mengatakan, selain vaksinasi sebagian besar warga, pemakaian masker akan menjadi kunci utama.
Saat memasuki era.
Normal bersama COVID-19 nanti.
Menyusul Singapura, Inggris juga ingin segera memulai rencana hidup berdampingan dengan COVID-19.
Meski tren penularan COVID-19 belum sepenuhnya dapat dikendalikan, Perdana Menteri Inggris Boris Johnson pun telah meminta warganya mulai belajar hidup berdampingan dengan COVID-19.
Inggris memang belum memaparkan secara detail roadmap hidup berdampingan dengan COVID-19.
Tetapi pemerintah negeri Elizabeth diketahui sudah mulai melonggarkan pembatasan.
Bagi para pelancong yang sudah divaksinasi penuh, termasuk mencabut mandat wajib masker dan rekomendasi penggunaan masker hanya berlaku di tempat ramai dan transportasi umum.
Kita bergeser ke Australia.
Di tengah perpanjangan lockdown di sejumlah wilayah akibat ledakan kasus COVID-19 varian Delta.
Pemerintah negeri Kanguru juga tengah menyiapkan tahapan agar warga bisa hidup berdampingan dengan COVID-19 di masa mendatang.
Perdana Menteri Scott Morrison mengatakan pemerintah akan menggenjot vaksinasi hingga sampai pada
Titik warga bisa memulai hidup berdampingan dan memperlakukan COVID-19 seperti influenza pada umumnya.
Kemudian Amerika Serikat, Presiden Joe Biden berulang kali menegaskan warga Amerika Serikat yang belum divaksinasi untuk segera melakukannya demi mencapai new normal.